Pasti menang, pasti menang.
tak akan kukuh kukuh tak akan kukuh kukuh
Aksi teror bom mengguncang Surabaya.
Pak, tolong Pak, itu anak-anak di belakang masih ada.
Ini yang Anda lihat.
Remaja kakak beradik berboncengan motor melakukan aksi bom bunuh diri.
Di Gereja Santa Maria Tak Bercela, 13 Mei.
Bom itu membuka fakta bahwa ekstremisme agama.
Sudah di fase pelaksanaan.
Atau amaliyah di kalangan anak-anak.
Aksi mereka menjadi buah keberhasilan dari bibit kebencian dan dendam.
Yang disemai orang tua mereka, Dita Upriarto dan Kuswati.
Dua keluarga lainnya juga melakukan aksi bom bunuh diri.
Bersama anak-anak mereka di Surabaya dan Sidoarjo.
Yang dialami oleh banyak para istri dan anak-anak ini.
Mereka nggak sanggup lagi kayaknya untuk.
Namanya menghadapi bullying yang luar biasa.
Dikeluarkan dari sekolah.
Kemudian masyarakat juga melakukan penolakan dan sebagainya.
Lalu ini kemudian menggeser si ayah ini berpikir juga bahwa.
Mungkin pergi ke surganya mesti bareng-bareng.
Nah, ideologi ini yang dikuatkan.
Karena kalau dia istri dan anaknya yang hidup,
Dia yang akan jadi sasaran.
Lalu bagaimana doktrin itu masuk?
Menembus dunia anak-anak.
Saya menemui MN.
Mantan anggota Jamaah Ansarud Daulah atau JAD.
Organisasi yang diikuti keluarga Dita Opriarto.
Menurutnya, ada pola doktrin yang sama di keluarganya dan keluarga Dita.
Itu dilihatkan video-video cara menyembelih tahunan.
Atau pokoknya tidak manusiawi lah.
Kebiadaban-kebiadaban dengan video yang ditenggelamkan.
Video yang ditindas dengan tank.
Dan semua ini nggak ada.
Nggak ada di zamannya Rasulullah SAW.
Buah doktrin itu, adiknya yang masih di bawah umur.
Ditangkap polisi saat hendak mengebom sebuah lokasi di Bogor, Jawa Barat.
Karena menurut mereka yang dieksekusi itu korbannya adalah.
Orang kafir, murtad, mata-mata.
ya sesuai dengan orang orang
Apa yang mereka anggapkan.
Sejalan dengan pengakuan itu.
Survei Pusat Pengajian Islam dan Masyarakat Universitas Islam Negeri.
Syarif Hidayatullah menunjukkan.
Memberikan pemahaman ekstremisme kepada anak-anak ini.
Seperti menyulut bara dalam sekam.
Anak-anak cenderung meniru dan tunduk kepada orang tua.
Anak Imam Samudra, otak Bom Bali 1 misalnya.
Ia mengikuti jejak kekerasan sang ayah dan berangkat ke Suriah.
Bergabung dengan ISIS dan tewas di usia remaja pada 2015.
Begitu juga dengan Salim Mubarok alias Abu Jandal.
Pria asal Malang, Jawa Timur yang videonya viral di media sosial.
Dalam video itu, ia menantang TNI dan Banser NU.
Dan mengajak anaknya berperang ke Suriah bergabung dengan ISIS.
Pesan ini saya tujukan kepada Moeldoko, Panglima TNI.
Ya, laknatullah alaih, dan Polri dan Banser.
Kami menunggu kedatangan kalian.
Ya, sebenarnya ini tergantung kepada orang tua pada akhirnya.
Sekali lagi faktornya adalah orang tua.
Walaupun anak-anak yang didoktrin seperti ini.
Pada waktunya mereka akan punya kayak semacam kemandirian di dalam ijtihad keagamaannya.
Ini kalau anak sudah benar-benar terdoktrin.
Mereka memiliki konsep tentang jihad.
Meski mencela ISIS, ia menyebut Osama bin Laden sebagai tokoh panutan.
Apa yang ia yakini sebagai sebuah kebenaran dan panutan.
Itulah yang ia tanam.

Untuk menguatkan doktrin.
Sesekali mereka memperkenalkan jenis-jenis bom dan senjata.
Ini agar anak-anak itu terbiasa.
Kondisi lain yang bisa mempengaruhi radikalisme anak adalah konflik.
Seperti di Poso dan Ambon.
Mantan kombatan Yusuf mengatakan.
Ia butuh waktu dan kehati-hatian untuk menjelaskan masa lalunya kepada sang anak.
Saya jelaskan seperti ada melihat TV gitu ya.
Ada pemboman di sana sini gitu.
Itu saya jelaskan.
Kalau yang mengebom-ngebom seperti itu.
Itu kalian bisa menyebut mereka teroris.
Tapi kalau Abi tidak pernah melakukan itu.
Abi justru terlibat dalam konflik-konflik untuk mempertahankan agama.
Mempertahankan wilayah, mempertahankan harta benda.
Itu yang dibela.
Nah, contohnya di Ambon.
Baginya, terlibat konflik di Afghanistan, Filipina Selatan, dan Ambon adalah panggilan jihad.
Ia pun tidak bisa menghalangi ketika anaknya memilih jalan yang sama dengan dirinya.
Mereka ada perasaan bangga.
Anak-anak merasa bangga bahwa orang tua saya, bapak saya ini membela kaum tertindas.
Ya namanya anak yang dibesarkan di lingkungan begitu kan ya senang.
Wah, bapak saya perang.
Namanya orang masih kecil juga kan.
Nanti kalau mati, mati syahid.
Gitu. Kalau sekarang tahu seperti itu gimana?
Ya, yang saya tahu di pondok juga kan.
Mati syahid itu kan bisa memberi syafaat kepada saudara.
Teman, orang tua, adik.
Ini pesan langsung kepada pemerintah.
Ketika gagal menghadirkan keadilan di antara para pihak yang berkonflik.
Kegagalan itu akan membentuk dendam dan kebencian di kedua pihak.
Tak terkecuali ke anak-anak mereka. Dalam dunia terorisme, istri dan anak merupakan objek perekrutan paling dekat bagi seorang suami. Strategi memanfaatkan hubungan kekerabatan atau kinship ini menunjukkan pergeseran strategi amaliyah. Orang tua, khususnya ibu, mampu membangun imajinasi anak tentang
Apa yang dilakukan oleh ayahnya? Apakah sebagai penjahat atau malah pejuang? Apakah sebagai pahlawan atau bahkan teroris? Ideologi tentang Indonesia itu togut, ideologi mereka misalnya nggak suka terhadap polisi dan sebagainya, sebenarnya udah ada di anak. Itu yang kami.
Namun tidak semua istri tunduk pada perintah suami yang radikal.
Lutfi Bekti Ulandari merupakan satu di antara sedikit contoh.
Ketika suaminya bergabung dengan jaringan teroris.
Instingnya sebagai ibu menuntunnya melawan suami.
Demi menyelamatkan tiga anaknya.
Kepada saya, ia mau membuka diri bercerita tentang rumah tangganya.
Anak-anak saya latih untuk bergaul dengan siapa pun.
Terutama dari pergaulan sekolah.
Juga saya sekolahkan di sekolah yang negeri, sekolah umum.
Di sekolahan itu juga memberikan ekstra seperti tari, kesenian, atau pencak.
Akhirnya anak-anak ini ternyata milihnya di seni.
Budaya, seni tradisional.
Mereka ikut itu akhirnya bisa sampai seperti ini.
Bisa ikut ke pegelaran sampai ke provinsi.
Tentu, kesenian tradisional ini diharamkan suaminya.
Tapi itulah cara Betty.
Begitu ia disapa.
Membentengi anak anaknya dari doktrin radikalisme.
Sekaligus melawan stigma di masyarakat.
Ketika suaminya ditangkap Densus 88.
Karena perencanaan pengeboman pada 2013 lalu.
Ia harus banting tulang sembari menjaga anak anaknya.
Agar tidak memupuk dendam dan kebencian karena melihat ayah mereka ditangkap.
Kendala dari ekonomi juga, Mas. Waktu kalau anak lagi sakit.
Terus ini mau masuk sekolah biaya juga.
Sekolah ini yang tersulit, jadi saya bagaimana ini caranya saya bisa punya uang.
Salah satu caranya ini.
Bekerja seadanya itu.
Mulai bantu-bantu dari saudara, setrika juga saya tempuh ini.
Saya mengharapkan anak-anak jangan mencontoh apa yang sudah dilakukan bapaknya.
Jadilah pribadi yang baik, bisa membawa nama baik keluarga.
Bisa menjunjung dan bisa mengangkat derajat adik-adiknya juga.
Karena anak saya yang pertama ini memang cita-citanya terlalu tinggi.
Bisa menyekolahkan adik-adiknya setinggi-tingginya dan tidak menginginkan ibunya sengsara kembali seperti kemarin.
Ketabahan perempuan ini menuai hasil.
Bukan hanya mampu menjaga buah hatinya.
Kesabarannya berhasil meluluhkan hati sang suami.
Yang akhirnya.
bagaimana cara anak anak yang terkenal ini
Saya merasa.
Lega.
Ternyata saya bisa seperti ini dengan sendirinya.
Tanpa ada bantuan dari suami.
Suami keluar ini kan sudah anak-anak sudah dewasa.
Jadi saya seperti puaslah melihat anak-anak bisa tumbuh dengan baik.
Dengan tidak ada dendam sama siapa.
Apa pun dan bisa menghormati orang tua itu aja saya sudah.
Dari Jawa Timur, saya mengunjungi keluarga mantan teroris di Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Saya bertemu Jumirin, mantan narapidana.
Di sebuah pondok pesantren di Deli Serdang.
Dan mengantarnya pulang.
Ada kebingungan di benak Jumirin.
Tentang bagaimana menjelaskan.
Masa lalunya di dunia terorisme.
Termasuk stigma negatif yang disematkan.
Bapak pernah tidak?
Suatu saat anak-anak.
Sudah mulai tumbuh dewasa remaja ini.
Bertanya tentang masa lalu.
Untuk saat ini ya.
Mereka tidak bertanya.
Tentang masa lalu.
Aku nggak pernah bertanya mereka.
Itu tidak, tak pernah.
Kalau mereka itu nanti menanyakan.
Saya hanya tinggal jawab sama dia begini aja.
Kamu lihat kehidupan.
Saya dulu sama sekarang.
Baik yang mana.
Sekarang kamu punya hati.
Maka tentukan dengan hatimu.
Mana yang cocok menurut kamu gitu.
Masalah kalau ditekankan.
Kita kemari, nanti dia berontak.
Kalau anak-anak ini diarahkan kemari pun.
Dia berontak. Akan saya bilang gitu aja nanti.
Sama seperti Betty.
Istri Jumirin berperan penting.
Melindungi anak-anak mereka dari dendam.
Dan kebencian sekaligus mengentaskan.
Suaminya dari lingkar kekerasan.
Anak pertama mereka mengungkapkan.
Ingin membalaskan penyiksaan yang dialami.
Jumirin saat ditangkap polisi.
Salamat.
Itu apa bentuk pembalasan?
Dan yang pernah mereka.
Ungkapkan ke Bapak?
Untuk pertama itu pernah.
Mereka itu ingin seperti waktu saya di.
Di dalam apa? Di dalam penjara.
Mereka ingin mengeluarkan saya.
Tolong ajari saya buat bom.
Kemudian kalau di luar.
Ini yang telah mencelakai.
Ambi, bagaimana kalau kita
Habisi gitu ya.
Jadi saya bilang itu urusanku.
Sekarang ini belajar.
Ada tidak Bapak rasa khawatir?
Kalau anak-anak itu.
Kemudian nekat melakukan.
Seperti yang mereka katakan ke Bapak?
Bagaimanapun mereka itu.
Ketika udah kayak ini saya udah.
Menjalani dua kehidupan.
Masa lalu dan masa sekarang.
Mereka pasti akan memilih.
Mereka akan memilih.
Dan ketika mereka menentukan.
Salah satu jalan.
Jadi untuk mengatasinya itu.
Kemudian ibaratkannya ini.
Kalau mereka sudah besar.
Saya ingin itu mereka itu jadi teman saya.
Jadi mereka bisa curhat sama saya gitu.
Sehingga masalah-masalah yang mereka alami itu.

Ganjalan-ganjalan yang di hati itu.
Bukan mereka arahkan dulu, tetapi.
Mereka bilangkan dulu sama saya.
Saya keluar dari
bisa lebih juga
Setelah.
Keluar dari al-Islam itu.
Masih banyak stigma-stigma yang bilang keluarga teroris, apa teroris, tapi saya cuek aja.
Kadang itu adik juga sering dibilangi teroris-teroris, tapi yo namanya anak kecil nggak tahu apa-apa.
Saya menemui seorang anak mantan teroris yang bercerita bagaimana ia sejak kecil hidup terusir dan dicaci sebagai anak teroris.
Berbincang bersamanya, saya melihat ada hal yang ia pendam, entah dendam atau rasa kecewa.
Waktu SD sekolah dulu, pernah nggak kamu diejek sama teman?
Diajak gimana waktu itu?
Tidak ada data pasti berapa jumlah anak-anak ini.
Tidak jelas pula apakah mereka mendapatkan hak-hak mereka sebagai anak.
Namun masih ada cerita bahagia dari pergulatan mereka melawan stigma.
Di antara mereka ada yang bisa berdamai dengan keadaan.
Adhan misalnya, anak Ali Fauzi yang juga keponakan trio Bom Bali, Ali Gufron, Amrozi, dan Ali Imron.
Ia mulai memahami masa kelam keluarganya.
Walaupun paman saya seperti itu, akan tetapi saya sangat mencintai paman saya.
Karena bagaimanapun juga paman saya adalah saudara dengan saya, sekeluarga dengan saya. Nah.
Berkaitan dengan saya dan anak keturunan paman dan abi saya, insya Allah tidak akan mengulangi apa yang dilakukan paman saya.
Langkah keluarganya yang tak lagi hidup di jalan teror bukan tak memiliki konsekuensi.
Ia mengaku sering mendapatkan teror.
Pada suatu hari saya pernah di chat salah seorang dari organisasi tertentu.
Bahwasanya mereka mungkin, dia mungkin nggak secara langsung tidak berani mengancam habis saya.
Dia lewat anaknya.
agar supaya dia bisa menangani
Dibilangkan kepada abi saya.
Dan itu ancamannya berupa akan menyembelih habis saya.
Ali Fauzi, ayah Adhan, salah satu mantan teroris yang menjadi pelopor deradikalisasi mengakui.
Tergerak menarik diri dari dunia teror karena melihat gejala ekstremisme di antara anak-anaknya sendiri.
Sering juga mereka, terutama yang
Kecil yang nomor 3 itu sering kemudian sekali lagi bertanya kalau abinya bisa merakit bom.
Saya juga ingin merakit bom.
Saya ingin pandai bom, saya ingin merakit bom dan lain-lain.
Tetapi saya akan berusaha supaya ya yang bersangkutan anak-anak saya ingin melupakan masa lalu pamannya dan abinya.
Ia menyekolahkan puluhan anak anak mantan teroris di sekolah umum.
Ia juga membebaskan mereka bergaul, bermain game, dan sibuk dengan gawainya.
Tujuannya secara perlahan-lahan meluluhkan kebencian dan dendam yang ada di hati mereka.
Tentu nanti akan saya pertunjukkan kepada mereka.
Kembali korban bom yang lain sehingga mereka juga paham bahwa apa yang dilakukan oleh paman-pamannya adalah sebuah kesalahan dan kekeliruan.
Menyasar, mengebom orang yang kemudian mengakibatkan banyak luka, banyak kematian.
Meskipun orang tua telah berubah, tidak mudah bagi mereka menanamkan kembali paham toleransi kepada anak-anak.
Termasuk menjelaskan luka-luka di tubuh mereka.
Salah menjelaskan justru akan membawa imajinasi anak-anak mereka ke pembalasan dendam. Ya. Mas Saiful, waktu istri dapat pertanyaan dari anak soal luka di kaki Mas Saiful ini, waktu itu istri memberikan Ya.
Edukasi ke anak-anak bagaimana menjawabnya? Ya, istri sih menjawab sambil bermain. Pertama jawabannya kayak gini, ini kaki abimu dibawa lari ke Sulawesi. Sulawesi. Nah, jadi itu siapa yang bawa lari? Polisi. Loh, kok kenapa? Ya dulu abimu nakal.
Di sana dan ditembak di sana. Di Deli Serdang, Sumatera Utara, ada Khairul Ghazali, mantan anggota Jamaah Islamiyah.
Ghazali mendirikan Al Hidayah, pondok pesantren khusus anak-anak mantan teroris.
Ia ingin menghapus dendam dan kebencian yang ditanam orang tua anak-anak ini selama bertahun-tahun.
Mereka terlantar dan tidak bisa baca tulis.
Sudah kita dalami jiwa mereka, ternyata mereka memang mengalami gangguan jiwa.
Mentalnya lemah, kemudian emosional, kemudian bodoh.
Banyak yang tidak bisa membaca, menulis.
Dan semangat untuk sekolah juga sebenarnya sudah mulai pudar.
Jadi ketika kita ambil, kita lihat jiwa mereka yang seperti itu labil.
Dan ada kebencian kepada Togut tadi, kepada lambang negara, bahkan kepada pelajaran di sekolah.
Menurut Ghazali, kondisi itulah yang akan dimanfaatkan kelompok teroris merekrut anak-anak.
Jadi efeknya ketika kita di penjara itu rupanya dirasakan juga oleh keluarga, oleh anak yang sudah kita doktrin.
Jadi mereka turut merasakan kesusahan, kesulitan yang kita alami.
Dan ini rupanya mempermudah kita untuk membuat dia berbalik arah.
Dari doktrin jihadis yang radikal berapi-api menjadi doktrin berpahaman Islam yang rahmatan lil alamin dan moderat.
kondisi ini juga membuat kita merasa lebih berbahagia
jadi kita harus berpikir pikir kita harus berpikir pikir kita harus berpikir
kita harus berpikir pikir kita harus berpikir
Pandangan dan sikap bangsa Indonesia terhadap HAM.
Pertama, hak asasi manusia merupakan hak dasar seluruh.
Di pondok ini, anak-anak diajarkan tentang Pancasila, cinta tanah air, dan penghormatan terhadap hak asasi manusia.
Dahulu, Ghazali mencuci otak orang tua anak-anak ini untuk melakukan aksi teror.
Kini ia melakukan hal yang sama, namun untuk melawan teror yang dulu ia yakini sebagai kebenaran.
Dan sekarang mereka sama seperti anak-anak sekolah yang lain, sama seperti anak-anak bangsa yang lain.
Mempunyai cita-cita yang sama, yaitu memajukan NKRI dan mendukung tegaknya NKRI.
Bahkan mereka sekarang ini sudah membenci aksi-aksi radikal dan terorisme.
Jadi dengan kesadaran yang terjadi pada diri kita,
Kita juga berharap kesadaran.
Itu terjadi pada diri anak dan kita berharap supaya anak-anak ini jangan sampai diracuni.
Diinfiltrasi oleh pemikiran-pemikiran radikal lagi.
Artinya, saya tidak ingin sesudah saya sadar, anak saya menjadi teroris-teroris baru yang akan merusakkan negeri ini.
pancasila satu kekuatan yang berada di sana

tiga kekuatan yang ada di sana
tiga kekuatan yang ada di sana
tiga kekuatan yang ada di sana